Aksi pencurian dua sepeda motor yang terparkir di depan rumah di Jalan Kambing Kramat Jati, Jakarta Timur Jumat dini hari terekam CCTV.
Dikonfirmasi pada Minggu, petugas keamanan setempat mengaku sempat melihat kedatangan kedua pelaku.
Namun mereka tak menaruh kecurigaan sama sekali.
Tak berapa lama kedua pelaku merusak kunci kontak motor dan tancap gas membawa kabur dua unit sepeda motor milik warga.
Pelaku yang saya lihat itu dua orang.
Yang satu ciri-cirinya agak gemuk, rambutnya agak panjang sedikit.
Yang satu rambutnya ikel, agak kurus.
Sebelum dia ngambil di sini, ternyata dia udah ngambil duluan di gang olahraga.
Aksi pencurian ban serep mobil di pinggir Jalan Raya Bromo, Kota Probolinggo, Jawa Timur juga terekam CCTV Rabu dini hari.
Pelaku yang satu membawa mobil dan berhenti di dekat mobil korban dengan modus sedang menelpon.
Sementara pelaku lain melakukan aksi pencuriannya.
Tidak butuh waktu lama, para pelaku membawa kabur ban serep dan kabur.
Ya, di kota. Jadi pas waktu sampai di Eratek, belakangnya Eratek itu, kap ban serep itu jatuh. Jatuh.
Jadi bunyi, aku kira bunyi apa, jadi aku periksa ke belakang, ternyata ban serepnya udah hilang. Hilang.
Ini bautnya cuma sisa segini.
Sementara itu dikonfirmasi pada Minggu, Kapolsek Kademangan mengatakan korban belum melakukan laporan resmi.
Meski tidak ada laporan resmi, pihaknya tetap akan melakukan penyelidikan.
Sampai sekarang belum ada laporan.
Ke Polsek, jadi saya belum bisa menindaklanjuti.
Tapi nanti akan saya suruh anggota untuk ngecek ke TKP.
Masyarakat Kota Probolinggo berharap aksi komplotan pencuri ban serep yang menghantui warga.
Yang rumahnya di tepi jalan segera ditangkap polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.